Astagfirullahaladzim. Basir. Gusti.
Apa yang terjadi, Bara?
Perempuan itu perempuan jadi-jadian, Sir.
Dia siluman yang ingin menggodamu.
Kan sudah aku peringatkan.
Jangan hiraukan dan tetap berzikir.
Ya mana aku tahu kalau dia itu siluman.
Suara apa lagi itu?
Itu suara saudara-saudara kita yang mengikuti sayembara.
Udah kuat lagi.
Kondisi Basir masih sangat lemah, Bara.
Bantu saudara kita.
Basir biar aku yang urus.
Aku akan cari jalan keluar dari hutan ini.
Semoga Allah selalu melindungi kalian.
Aku datang menemuimu.
Hentikan.
Hentikan.
han latif di fre portugal
Aku mohon.
Jangan.
Inilah siluman ular yang mengganggu putramu.